Informasi olahraga berikutnya dari Kazuyoshi Miura, legenda hidup sepak bola asal Jepang belum juga memutuskan untuk gantung sepatu.
Kazu yang bulan depan berusia 56 tahun ini kembali melanjutkan karir sepak bola profesionalnya di Liga Portugal.
Kazuyoshi Miura bergabung bersama Oliveirense yang bermain di Divisi 2 Liga Portugal dengan status pinjaman dari klub asalnya Yokohama FC.
Selama menjalani karir sepak bola profesionalnya, Oliveirense akan menjadi klub ke-16 bagi Kazuyoshi Miura.
Pemain berjuluk King Kazui itu telah menjalani karier profesionalnya selama 38 musim.
Selama itu pula ia pernah bermain di Liga Jepang, Italia, Brazil, Kroasia, hingga Australia.
Kazuyoshi Miura yang berposisi sebagai striker menjadi pemegang rekor dunia sebagai pemain sepak bola profesional tertua.
Sekaligus pemain sepak bola profesional.
Dengan durasi karir terpanjang. Salah satu catatan uniknya, ia telah berkarir di